Kalau untuk roda 2. Kemarin dibilang.
Bukan kita sebut.
Menengah, tapi UMKM.
Jadi nanti datanya akan.
Diberikan ya, UMKM ada sekitar.
Puluhan juta di Indonesia dari
Ibu Menteri Keuangan sampaikan. Nah, itu nanti.
Akan diverifikasi sebelum mereka.
Mendapatkan sebetulnya mereka.
Bisa menjadi penerima.
Manfaat dari program.
Bantuan pemerintah ini. Tapi daya belinya ada nggak sih, Pak?
Kalau ke UMKM ke bawah itu, Pak?
Ya, target kita UMKM.
Untuk roda dua.
Pengusaha aja berarti yang bisa dapat insentif ini, Pak? UMKM.
Jasa UMKM ya. Jadi
Kita juga untuk mendorong produktivitas di lapangan.
Perusahaan? Baru 200 ribu.
Pak yang sepeda motor? Bukan baru 200 ribu.
Itu 200 ribu udah banyak untuk tahun ini.
Oh, ada target buat
Naikin lagi nggak untuk Tahun ini 200 ribu.
Iya, tahun ini, tahun depannya apakah ada?
Tahun depan kita sudah usulkan dan tadi.
Sudah dibicarakan, tapi saya belum bisa.
Untuk menyampaikan ke publik. Itu 200 dengan insentif ya, Pak? 200.
Roda 2 yang akan diberikan.